Oh, jadi Pak Yanto berbuat semua ini gara-gara Pak Yanto sakit hati. Terus menyengsarakan warga.
Begitu. Itu warga saya loh. Saya RT loh, jenderal di kampung sini. Benar. Ya maaf, Bu Ranti, Pak RT. Saya udah
Sadar-sadar juga ya, udah nyusah. Mastur, Mastur. Ya, gua itu rencananya mau buka cabang yang
Lagi biar bengkel gue banyak. Jadi makanya gue mau bayar di bengkel lu. Begini ya, Bang.
Yanto, mendingan cari bengkel yang lain deh, jangan bengkel saya.
Lu serius nggak mau jual bengkel lu ke gua? Serius lah, Bang. Lu nggak nyesel? Enggak.
Jangan kesel ya. Mau beli aja, maksa tuh orang. Masya Allah. Aduh, pakai acara hujan lagi. Nggak ada berhenti-berhenti.
Kayak ada babi hutan. Wih, kan bener kan? Wah, ini babi nyasar nih.
Kebetulan banget nih. Gua langsung punya ide.
Gara-gara babi. Sekarang nih kampung lagi heboh dan mereka percaya sama babi ngepet.
Gosipnya lagi senter-senternya tentang babi ngepetnya. Sekalian nih, gua kerjain.
Mastur, Mastur lu kena sekarang lagian sih lu. Pakai nolak-nolak tawaran gua. Babi ngepet.
Diangkat lagi. Motor hadiah.
Babi hitam. Bagi siapa pun yang bisa menangkap seekor babi hitam, segera akan mendapatkan hadiah.
Berupa satu unit sepeda motor. Bang Mastur. Wah, bener-bener kelakuan Mastur. Ngajak ribut.
Malah bikin sayembara lagi. Wah, dia nggak tahu berhadapan sama Yanto. Hah?
Gua punya ide. Tuh babi gua kasih makan yang banyak di pinggir jalan, terus dia datang, makan.
Sembari ganggu masyarakat. Nah, otomatis cemerlang, masyarakat pasti ngenebak.
Ini adalah babi ngepet yang sesungguhnya. Ah, kena lu Mastur. Yanto dilawan. Huh.
Oh, jadi Pak Yanto berbuat semua ini gara-gara Pak Yanto sakit hati. Terus menyengsarakan warga.
Begitu. Itu warga saya loh. Saya RT loh, jenderal di kampung sini. Benar.
Ya maaf, Bu Ranti, PRT. Saya udah banyak nyusahin orang. Saya nyesel. Saya janji nggak bakal ngulang lagi.
Aduh, Pak Yanto masih nggak sadar-sadar juga ya. Udah nyusahin banyak warga, sampai anak-anak.
Juga jadi korban, termasuk anak saya. Eta ah, teu boga pikiran. Heeh. Iya, Bu Ranti. Pak RT, sekali lagi.
Saya mohon maaf banget, saya janji deh nggak bakal ngulangi lagi. Bener, janji.
Demi Tuhan. Gini aja Pak Yanto. Pak Yanto harus minta maaf sama Bang Mastur dan juga mengganti rugi.
Semua motor yang sudah dirusak sama si babi itu. Betul, Pak Rete. Tuh, minta maaf sono. Eh, minta maaf sono.
Sesuai janji tadi kan kamu kan sudah cerita. Mau saya laporin nih? Jangan, jangan atuh Pak RT kan. Udah gelap.
Mancing-mancing Iya sih. Janji. Tur, gue minta maaf ya sama lu ya.
Gua udah ngerjain lu, udah ngerugiin masyarakat warga di sini. Ya lu sih janji ke gua mau ngejual.
Nggak jadi ngejual, gua kan kesel. Tapi gua janji deh, gua nggak bakal ngulangi lagi. Terus gua bakal ganti.
Rugi semua kerugian masyarakat di sini, termasuk kerugian lu juga. Terus gue juga mau nyumbang.
Onderdil motor, kendaraan ke bengkel lu, terus buat warga-warga di sini. Janji, Tur. Ya nggak apa.
ya tol yang penting bang yanto ya ya nggak apa apa bang yanto yang penting bang yanto ya yang penting bang yanto ya
Harus ngebersihin nama baik saya di kampung ini. Saya tuh sampai dilemparin tomat sama warga sini.
Ya gara-gara saya dituduh jadi babi ngepet. Tuh, dengerin tuh. Iya, Tur. Kalau soal ngebersihin nama lu,
Gue bakal bersihin, lo tenang aja. Masyarakat bakal tahu gue yang ngerjain itu semuanya. Tapi
Karena lu udah mau ngemaafin gua mau ngajak kerjasama sama lu kalau lu mau. Hindi.

Kerjasamanya di bengkel, kita kan punya sama-sama punya bengkel. Nah, rencana mau ngembangin.
Bengkel lagi biar kita punya banyak cabang. Jadi lu gua ajak, kira-kira lu mau nggak? Hah? Kerja sama.
Kalau kayak gitu saya mau, Bang Yanto. Serius, Tur, lu mau kerja sama gua? Serius, Bang Yanto. Pelukan, ciuman sono, pelukan aja. Tuh.
Pelukan dong. Ciuman dong, ciuman, ciuman. Enggak, cowok. Oh, iya.
Makasih Pak RT.
Bagus. Iya, bagus itu. Bang Hansip, Dikdor, makasih. Bang Masur, makasih ya udah maafin saya. Bang Mastur.
Kita juga minta maaf nih, tempo hari udah salah tangkep nih. Untung aja kalian.
Kalian bisa ditangkap polisi. Mau kalian ditangkap polisi? Jangan atuh. Kalau masalah.
Balik mah gampang, kita balik aja ya.
Sendal gua tolong. Nah. Bagus kalau gitu. Merger ya kan? Merger kayak Bambang.
Merger jadi satu. Simbiosis mutualisme. Iya, nah, merger, merger. Merger itu hebat begitu dong. Tapi awas jangan licik-licik lagi.
Bang Mastur, motor saya jangan besok-besokin lagi ya kalau masuk situ ya. Kasian Pak Rete motornya rungsek. Iya.
Pak RT datang lo.
Yuk, kita turun yuk.
Kayaknya memang ini habitat yang pas untuk si babi itu ya.
Iya. Gimana kalau kita lepasin di sini aja?
Kenapa Mi harus dilepas di sini?
Iya, karena babi itu teh kan tinggalnya bukan di kampung, tapi di hutan.
Babi juga punya rumah. Jadi kalau dia kesasar pasti pengen buru-buru pulang.
Iya. Babi aja punya rumah. Emangnya ente Bang Bos nggak punya rumah?
Semprul ya pos tempat tidurku loh.
Ya sih, Mi. Tapi babnya punya keluarga nggak, Mi?
Ya punya tuh, babi juga punya ibu, punya ayah.
Makanya mendingan kita kembaliin dia lagi ke keluarganya ya.
Berarti sama kayak mami sama aku dong.
Sama dia juga.
Ih, pinter banget sih. Jadi kita harus sayang ya sama binatang.
Ada kayaknya, ada.
Babi punya keluarga, kan ada lagunya nih.
Saya mau tanya.
Apakah kamu di dalam sana punya mama papa? Tuh ada.
Tapi perut gue mules.
Itu tuh lagu semut-semut kecil, bukannya babi-babi kecil.
Gimana sih? Babi sama semut apa bedanya?
Sip. Udah lepasin aja babinya pelan-pelan. Dan jangan biarkan dia menatap wajah kalian bertiga.
Emang kenapa Pak Rete?
Bapak jangan tinggalin aku.
Pak De.
Bukan bapak, masa bapak.
Mudah-mudahan babinya nggak kesasar lagi ya.
Akhirnya babinya dilepas juga ya.